Langsung pada 18 Agustus mendatang, pemerintah melakukan renovasi sejumlah fasilitas publik.
Salah satunya adalah jalur pedestrian di kawasan Gelora Bung Karno.
Menurut warga, jalur pedestrian ini tidak hanya terlihat cantik dan indah, namun juga ramah bagi pengguna.
Seperti apa pedestrian yang baru ini? Berikut liputannya.
Menjelang pelaksanaan Asian Games, sejumlah fasilitas publik diperbaiki untuk melayani pengguna fasilitas publik.
Salah satunya adalah trotoar atau jalur pedestrian.
Perbaikan jalur pedestrian Gelora Bung Karno ini telah berjalan selama 2 bulan dan menelan biaya sekitar 8 miliar rupiah.
Prinsipnya pedestrian ini kan terbagi dua, ada yang pedestrian luar dan pedestrian dalam.
Nah, prinsip itu seluruhnya totalnya itu 3,6 km.
Yang di luar ini kurang lebih 2,4, berarti sisanya yang 1,2 di dalam.
Jalur pedestrian yang baru ini sangat ramah terhadap pejalan kaki.

Penataan kawasan jalur pedestrian luar Gelora Bung Karno terbentang sepanjang Jalan Gerbang Pemuda.
Jalan Asia Afrika, Jalan Lapangan Pintu 1 Senayan, hingga sebagian Jalan Jenderal Sudirman.
Proyek ini sudah selesai sekitar 95% dan akan selesai saat serah terima sebelum bulan Agustus.
Ini adalah salah satu contoh dari pedestrian yang sudah selesai dibangun di sekitaran Gelora Bung Karno.
Kalau kita lihat ya, ini trotoarnya cukup ramah bagi para penggunanya.
Misalnya jalur hijau ini dikhususkan bagi para pengguna sepeda.
Kalau kita lihat di sini juga ada pohon-pohon yang sudah ditanam di sepanjang trotoar ini.
Yang mana ini difungsikan untuk menjaga penghijauan kota.
Agar udara bisa tetap segar begitu meskipun di siang hari.
Dan kalau kita lihat, ini adalah beton rongga yang digunakan sebagai tempat untuk resapan air jika terjadi hujan.
Dan satu lagi yang paling penting adalah ini jalur kuning.
Yang mana jalur kuning ini difungsikan ataupun juga dikhususkan bagi para kaum difabel.
Abdurrahim, Jakarta.